Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show. Manuver sinyal dukungan dilancarkan Presiden Jokowi kepada bakal calon presiden dan bakal calon wakil presiden yang hadir di acara Hari Ulang Tahun ke-50 Partai Persatuan Pembangunan Jumat lalu.
Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto yang digadang-gadang akan maju sebagai capres termasuk disebut oleh Jokowi. Yang menjadi istimewa, sehari sebelumnya Presiden Jokowi menggelar pertemuan khusus dengan Prabowo Subianto di Istana.
Ada apa di balik manuver sinyal dukungan Jokowi? Apakah manuver ini menjadi pertanda dukungan istana ke Prabowo Subianto?
Malam ini kita akan membahasnya dengan narasumber yang sudah hadir di studio.
Saya perkenalkan satu-satu dari yang paling kanan, Ketua Relawan Jokowi Mania atau Joman yang sekarang sudah beralih menjadi
Prabowo Mania 08, Mas Immanuel Ebenezer. Bang Noel, selamat malam.
Oke, udah pakai kaos ya.
Oke, ada juru bicara Prabowo Subianto, Bang Daniel Anzar Simanjuntak.
Waalaikumsalam. Ada juga Ketua Relawan Ganjarian Spartan, Mas Guntur Romli.
Kenapa namanya Spartan ya?
Oh, Spartan itu apa maksudnya?
Ada juga teman saya Direktur Eksekutif Parameter Politik Mas Adi Praitno.
Selamat malam, Mas Adi.
Selamat malam, Rifana.
Oke, dan selalu seperti biasanya Political Show mengundang teman-teman mahasiswa.
Pada pemilu 2024 melalui sambungan virtual.
Sudah ada teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Pelita Harapan.
Selamat malam. Wah, ini banyak sekali cewek-cewek nih.
Pemilih muda yang paling banyak adalah nanti.
Pemilih muda cewek-cewek.
Nah, nanti teman-teman dari UPH bisa memberikan pertanyaan, mengkritik.
Menyatakan pendapat juga boleh karena suara kalian sangat matters ya.
Suara kalian sangat penting pada pemilu 2024 nanti.
Siapa yang akan kalian coblos di bilik suara.
Nah, mungkin dari hasil diskusi kita malam hari ini.
Teman-teman nanti bisa memutuskan kira-kira saya akan pilih siapa ya.
Terima kasih teman-teman dari UPH.
Bang Daniel, kalau kita lihat ya.
Seminggu kemarin itu ada beberapa kali rentetan peristiwa yang disebut sebagai sinyal sebetulnya.
Pak Jokowi kepada Pak Prabowo.
Gerindra terutama Pak.
Prabowo melihatnya sinyal sinyal itu seperti apa sih?
Ini saya sebutkan aja ya, mungkin masyarakat belum tahu.
Pada hari ulang tahun Partai Gerindra tanggal 6 Februari.
Itu HUT Partai Gerindra yang ke-15.
Pak Jokowi mengirimkan video kemudian mengatakan bahwa elektabilitas Partai Gerindra sangat tinggi.
Dan elektabilitasnya Pak Prabowo juga yang paling tinggi.
Nah, itu pujian pertama.
Terus kemudian ada pertemuan di istana antara Pak Prabowo dengan Pak Jokowi.
Yang tampaknya serius sekali di hari yang sama.
Setelah pertemuan Pak Prabowo, Pak Jokowi.
Mas Noel bersalin rupa, bersalin dukungan dari relawan yang mendukung GP Mania.
Ganjar Pranowo mania menjadi Prabowo mania 08.
Ini sinyal sinyal apa yang dilihat oleh Gerindra, oleh Pak Prabowo ini?
Ya, mungkin ini bahasa kromo inggilnya politik Pak Jokowi ya.
Tapi yang jelas begini, siapa pun capres yang akan ikut kontestasi di 2024 nanti tentu berharap dukungan dari Pak Jokowi.
Sebagai orang yang pernah menang di kontestasi dua kali pilpres.
Kemudian beliau juga tentu secara politik, pengalaman kepemimpinan sudah teruji di dua periode ini.
Tentu banyak hal yang dibutuhkan oleh capres, baik secara elektoral maupun secara pengalaman.
Nah, kalau kemudian ada harapan, ada ekspektasi didukung oleh Pak Jokowi itu sangat normal.
Dan itu wajar sekali.
Justru kalau kemudian ada yang tidak ingin dukungan Pak Jokowi itu yang agak abnormal.
Karena dalam kondisi seperti apa ini tentu pengalaman Pak Jokowi, masukan dari Pak Jokowi itu sangat dibutuhkan.
Dan tentu dalam posisi Pak Prabowo ini lebih unik lagi.
Ada adab yang diusung oleh Pak Prabowo sejak awal.
Adab itu apa?
Jadi Pak Prabowo tidak pernah menjawab pertanyaan Nana misalnya apakah akan maju.
Itu tidak pernah dijawab.
Tapi Pak Prabowo terlebih dahulu izin dalam tanda kutip kepada Pak Presiden Jokowi.
Karena posisi Pak Prabowo adalah sebagai menteri.
Dalam hal ini Menteri Pertahanan, pembantu Presiden.
Karena apa pun langkah politik yang akan beliau lakukan tentu akan berdampak pada posisi beliau sebagai Menhan.
Nah, oleh sebab itulah kemudian.
Adab baiknya tentu Pak Prabowo minta saran dan izin dari Pak Jokowi untuk maju sebagai capres.
Barulah kemudian Pak Prabowo ketika ada sinyal Pak Jokowi merestui silahkan untuk maju.
Akhirnya Pak Prabowo memutuskan beliau akan maju kontestasi di 2024.
Kemudian tentu Gerindra mendukung sepenuhnya pencapresan Pak Prabowo.
Karena memang itu adalah suara grassroots.
Gerindra secara keseluruhan.
Artinya Anda mengakui bahwa Pak Prabowo sudah sowan, sudah minta restu ke Pak Jokowi untuk maju dalam kontestasi Pilpres.
Dan sudah diberikan restunya ya?
Tentu itu catatan paling penting yang perlu kami sampaikan kepada publik.
Adab Pak Prabowo itu adalah ingin menunjukkan bahwasannya dalam posisi beliau sebagai bawahan Pak Jokowi.
Maka beliau minta izin agar kemudian agenda politik yang dilakukan oleh.
dan juga mengingatkan bahwa pak jokowi sudah menunjukkan bahwa pak prabowo itu tidak mengganggu kinerjanya
Dan tidak mengganggu tugas tugas beliau membantu Pak Jokowi dalam hal ini dalam isu isu dan masalah masalah pertahanan.
Berarti sinyal-sinyal tadi yang ditunjukkan oleh Pak Jokowi itu sebagai restu ya terhadap Pak Prabowo?
Ya, itu yang bisa jawab tentu Pak Jokowi.
Yang jelas Pak Prabowo sudah menyampaikan dan beliau menyampaikan silahkan dan mengizinkan Pak Prabowo memulai proses ingin ikut kontestasi.
Tapi Gerindra Pak Prabowo pede dong sudah mengantongi restunya Pak Jokowi.
Saya pikir kalau ada capres yang tidak pede misalnya atau tidak ingin dukungan Pak Prabowo, maaf, dukungan Pak Jokowi, itu tadi saya sebutkan agak abnormal.
Karena kita butuh saran dari Pak Jokowi di satu sisi, di sisi lain tentu secara politik, secara elektoral juga pengikut Pak Jokowi, pendukung Pak Jokowi itu cukup banyak.
Berarti dengan restu ini Gerindra Pak Prabowo semakin pede untuk maju dalam kontestasi.
Dengan restu dan dapat restu dari Pak Jokowi, tentu Pak Prabowo semakin semangat dan tentu pemilih Pak Prabowo akan terus bertambah.
Tadi ada kebesaran kan, ini kami nyebutnya kebesaran hati ya.
Kebesaran jiwa dari Pak Prabowo itu agak menular nih.
Menular ke Noel, menular ke yang lain.
Yang tadinya benci kemudian jadi cinta.
Ini adalah pendidikan politik yang positif menurut kami.
Karena bayangkanlah Noel ini maki-maki Pak Prabowo dan segala macam.
Tapi kemudian bisa. Itu sindiran
Bahkan Pak Prabowo kan juga begitu, bisa berantem dengan Pak Jokowi dulu secara politik ya.
Tapi kemudian bisa berbesar hati bekerja sama.
Saya pikir apa yang dilakukan oleh Noel dan kawan kawan itu memberikan pendidikan politik yang positif.
Anda membaca samakah dengan Pak Prabowo dengan Gerindra tadi bahwa
Sinyal sinyal ini memang semakin terang Pak Jokowi merestui Pak Prabowo.
Sebagai capres pilihannya di kontestasi Pilpres 2024?
Gini, presidenku selalu suka ya dengan siapa pun selama seseorang itu proses demokrasinya ada gitu loh.
Karena presiden kan mau legasinya itu persoalan demokrasi tetap terjaga.
Dulu punya berseberangan lah dengan Bung Benny, Bang Daniel, atas dengan Pak Prabowo.
Saya dulu orang yang teriak-teriak tangkap Pak Prabowo.
Kemudian ya banyaklah hal yang sangat beda lah.
Tapi kan dalam proses pemerintahan Jokowi ketika Pak Prabowo masuk ke dalam pemerintahan Pak Jokowi.
Ada satu hal yang kita lihat luar biasa.
Karena kan pertama Pak Prabowo masuk ke pemerintahan juga banyak kekhawatiran publik.
Soal kudeta dan sebagainya.
Itu terjawab dengan Pak Prabowo.
Ternyata Pak Prabowo punya totalitas, loyalitas.
Tadi apalagi sampaikan Bung Daniel, sowan dia mau maju sowan.
Nah, ada.
Ada yang nggak sowan yang lain?
Oh, saya nggak tahu persoalan yang lain.
Karena saya sebagai pendukungnya Pak Prabowo hari ini.
Apalagi tadi terkonfirmasi dengan apa yang disampaikan Bung Daniel.
Nah, begitu juga ke Mas Ganjar. Pak.
Pak Jokowi senang.
Pokoknya siapa pun kader bangsa yang maju dan mengisi kontestasi demokrasi ke depan.
Selama dia tidak menyampaikan pesan-pesan kekerasan, kebencian, dan lain-lainnya.
Apa yang disampaikan.
misalnya kayak ke saya
Apakah Noel dapat arahan dari presiden?
Oke, tapi pertanyaan saya tadi sinyal sinyalnya Pak Jokowi.
Apakah semakin terang terhadap Pak Prabowo?
Soal itu yang bisa menjawab Pak Prabowo dengan Pak Jokowi.
kalau saya kan enggak
Saya sih hanya melihat pada sisi yang saya rasakan.
Bahwa Pak Prabowo itu punya totalitas, loyalitas, dan integritas.
Dalam proses menjaga kepemerintahan Jokowi sampai detik ini.
Ditambah lagi Pak Prabowo itu sangat beradaptasi sekali dengan apa?
Dia ikut pemilu, dia terus ikut.
Dan orang ini punya keteguhan.
Bayangkan dulu saya yang punya pandangan negatif dengan Pak Prabowo.
Disambut dengan hormat itu.
Nah, Pak Prabowo berarti apa?
Ini tokoh bangsa yang punya adab dalam demokrasi.
Ini pemaaf orangnya.
Oke, jadi menurut Anda Pak Jokowi lebih cocok dengan Pak Prabowo atau dengan Ganjar?
Pak Jokowi mungkin lebih senang kalau seandainya tandemannya itu.
Oke, jadi Anda ingin mengawinkan itu?
Ya, bukan soal mengawinkan.
Ya mungkin pasangan yang paling ideal hari ini adalah Prabowo Ganjar.
Mas Ganjar punya energi untuk bekerja.
Tapi kan Mas Noel nggak mungkin mengalihkan dukungan kalau tidak melihat sinyal sinyalnya Pak Jokowi.
Yang semakin terang tampaknya untuk Pak Prabowo.
Itu dalam politik tidak ada yang kebetulan.
Ini saya harus jelaskan dulu.
Kayak saya gini yang latar belakangnya aktif 98 nggak mungkin juga mau mendukung seseorang itu tanpa ada sebuah rasionalitas politik.
Nah, rasionalitas politik itu tadi yang saya sampaikan.
Pak Prabowo sangat adaptif sekali terhadap apa?
Sistem demokrasi yang hari ini kita perjuangkan.
Itu kan dulu selama ini orang menilai Pak Prabowo itu seorang tentara.
Ternyata nggak ada tuh.
Kita buktikan dan kita rasakan, apalagi kemarin waktu kita diterima Pak Prabowo ya.
Wah, sangat lepas sekali.
Ini ada sebuah kebanggaan itu.
Oh, ini orang kan dulu pernah kita apa ada semacam apa ya?
Arab dikritik lah gitu.
Ternyata enggak tuh.
Ini bapak pemaaf orangnya.
Selain orang yang punya gagasan, punya keberanian.
Dua kali pemilu Anda baru menyadari sekarang gitu maksudnya.
Nggak pernah ketemu Pak Prabowo saya.
Selama ini ketemu cuma di media berantem aja.
Hajar Prabowo terus kerjaannya saya dulu.
Pas saya lihat kemarin berinteraksi pertama saya dalam hidup saya dengan Pak Prabowo kemarin itu.
Hari Kamis tanggal 16.
Itu luar biasa, punya gagasan, punya keberanian.
Tapi agak aneh Anda sudah menyatakan dukungan ketika Anda belum pernah ketemu.
Loh, kita kan nggak mesti.
emang kita pernah ketemu pak jokowi waktu kita dukung pak jokowi
Kita lihat gagasannya ketemu buat Indonesia.
Nah, kita lihat kemarin Pak Prabowo kan, wah, saya dikasih baca buku, itu menarik sekali.
Jadi hanya murni soal gagasan?
Ini buat Indonesia ke depan ini kan butuh orang punya gagasan, punya keberanian.
Yang paling penting itu ya integritas.
Saya mau ke Mas Gunrom.
Mas Gundrom, Anda melihat sinyal-sinyalnya Pak Jokowi ini semakin terang untuk Pak Prabowo atau masih bisa dimaknai lain?
Kalau saya.
Kalau tadi Mas Noel sebentar.
Kalau tadi Mas Noel berusaha untuk menggabungkan Prabowo dengan Ganjar.
Kalau saya semakin terang untuk Pak Ganjar.
Ya tadi kan ini kan tadi video di ulang tahun P3.
Saya ingin ucapkan juga ulang tahun P3 yang ke-50 kan.
Karena kan video di situ.
Dan juga Pak Jokowi kan menyebutkan juga ada yang tidak hadir dalam acara itu.
Kemudian sinyal-sinyal misalnya rambut putih.
Kemudian juga di acara waktu itu apa acara Projo kalau nggak salah di Jawa Tengah gitu ya.
Dan kalau kita melihat kan karakter Pak Ganjar itu kan ya seperti Pak Jokowi.
Dalam arti misalnya pekerja keras.
Kemudian turun ke rakyat.
Kemudian ya tidak ada jarak.
Tidak elitis ya antara.
Tidak ada jarak lah antara dia dengan rakyat.
Kemudian bekerja sangat luar biasa.
Dan apa program program Pak Jokowi pun juga dilaksanakan oleh Pak Ganjar dengan segala resiko.
Misalnya contohnya adalah Wadas.
Itu kan sebenarnya adalah program nasional.
Tapi kan dia sebagai gubernur Jawa Tengah dia harus mempertaruhkan kesuksesan dari program nasional.
Dan dia benar-benar ya bertarung untuk itu gitu.
Untuk gagasan itu gitu loh.
Nah, kemudian yang lain juga adalah program program misalnya di Jawa Tengah ya.
Dia sebagai gubernur yang aktif.
Ya tentu saja dia tidak akan bermain dengan isu capres.
Karena juga kan capres kalau Pak Ganjar itu kan memang prerogatifnya adalah Ketua Umum PDIP Ibu Mega.
Nah, kalau kita melihat Pak Ganjar sekarang itu adalah Jokowi 2004.
Jadi memang benar-benar bekerja untuk rakyat.
Ya apa pun, tapi yang disampaikan oleh Bang Dhanil ya benar bahwa kita memang membutuhkan dukungan dari Pak Jokowi.
Karena Pak Jokowi itu 2024 sudah tidak bisa mencalonkan lagi.
Tapi yang paling penting adalah bagaimana melanjutkan pembangunan pembangunan yang sudah dilakukan Pak Jokowi.
Persis seperti katakan Pak Prabowo.
Berarti sinyal-sinyal kemarin yang ditunjukkan oleh Pak Jokowi.
Sinyal-sinyal kemarin yang ditunjukkan oleh Pak Jokowi bukan untuk Pak Prabowo ya kalau menurut Anda sebagai relawan Ganjar.
Tapi untuk Ganjar itu.
Sebagai relawan Ganjar saya memahami seperti itu.
Oke, tapi Pak Jokowi kan berkali-kali kemarin memuji elektabilitasnya Pak Prabowo.
Terus kemudian di acara ulang tahun Perindo juga mengatakan begitu.
Kalau sebagai pengamat, ya kan memang lihat Pak Jokowi itu memberikan kesempatan untuk kader-kader terbaik untuk 2024.
Siapa pun dia panggil dan sebagainya.
Tapi kan Anda nanya saya sebagai relawan Ganjar kan.
Kalau sebagai relawan Ganjar, saya katakan itu untuk Pak Ganjar itu.
Oke, jadi masih besar ya peluang dukungannya ataupun endorsementnya.
Pak Jokowi untuk Ganjar itu menurut Anda masih besar?
Ya, tentu saja.
Oke, lebih besar mana daripada terhadap Pak Prabowo?
Kalau saya Ganjar, pasti.
Oh, tetap Ganjar.
Tadi Mas Noel mengatakan bahwa kalau bisa menggabungkan antara Prabowo dengan Ganjar.
Kalau saya ngelihat ya Pak Ganjar ya yang nomor satu.
Kalau mau tawaran yang lain ya boleh nanti lah.
Tapi kita itu Spartan ngelihat ya Pak Ganjar lah dulu.
Mas Adi, Anda melihatnya ini sinyalnya bagaimana ya yang ditunjukkan oleh Pak Jokowi seminggu kemarin itu kita melihatnya itu.
Sepertinya sudah semakin terang sebetulnya kepada Pak Prabowo.
Atau memang Pak Jokowi masih galau menunggu keputusannya Ibu Mega ini hanya menggoda-goda aja nih?
Ya, saya ingin melihat Jokowi itu dalam tiga wajah ya.
Wajah pertama itu Jokowi sebagai negarawan.
Dulu Jokowi itu dikritik karena hanya memention sejumlah nama. Misalnya cuma Prabowo, kadang cuma Ganjar, yang lain tidak disebut.
Belakangan ketika ada harlah di P3, Jokowi juga menyebut AHY, meski agak lupa.
Itu menunjukkan orang yang selama ini berhadapan hadapan dengan Jokowi.
Disebut sebagai kandidat capres.
Itu menurut saya luar biasa, sesuatu yang tidak pernah dibayangkan bahwa Jokowi itu memang seakan akan memarjinalkan lawan lawan politiknya.
Yang kedua harus kita akui, melihat Jokowi sebagai presiden, konteksnya adalah orang-orang yang berada di inner circle kekuasaan Jokowi adalah orang-orang yang semuanya di endorse.
Dulu ada Ganjar, kemudian Prabowo Subianto, Erlangga Hartarto, ada Erick Thohir, ada Sandiaga Uno, dan seterusnya dan seterusnya.
Cuman yang saya tunggu sebenarnya kapan Jokowi menyebut nama Puan.
Itu belum muncul.
Itu wajah Jokowi sebagai presiden.
Tapi ingat nak, satu hal, harus dilihat juga Jokowi ini sebagai kader PDIP.
Nah, di sini yang sepertinya Jokowi ngekip betul, tidak mau berspekulasi seperti dulu, karena kalau intonasi dan gestur tubuhnya terlampau ditonjolkan mendukung Ganjar, ini tentu akan head to head, akan berkonfrontasi dengan PDIP.
Saya membayangkan kenapa misalnya portofolio politik Jokowi belakangan diklaim seakan akan memberikan begitu banyak.

Hari. Head to head langsung dengan.
PDIP. Karena kalau terus terusan.

Jokowi, kira kira begitu, dialamatkan kepada Ganjar Pranowo bukan hal tidak mungkin.
Ini justru akan kontraproduktif.
Justru akan membuat Bu Mega tidak memberikan tiket.
End of the day nya Jokowi itu akan berkompromi dengan siapa pun capres yang akan diusung oleh PDIP.
Darah Jokowi itu darahnya merah.
Mau Puan, mau Ganjar Pranowo, ataupun yang lainnya.
Rasa rasanya Jokowi juga akan mendukung itu.
Itulah yang kemudian nanti akan terjadi kawin silang antara Gerindra dengan PDIP.
Anda meyakini itu?
Saya melihat suasananya seperti itu.
Tapi rasa rasanya membenturkan PDIP dengan Gerindra adalah suatu hal yang rumit bagi saya.
Saya masih cukup yakin bahwa di 2024 PDIP dan Gerindra ini akan bersekutu, berkongsi dalam satu kolam kekuatan politik.
Bagi Ganjar Spartan tentu berdoa.
Semoga doanya sampai Sidratul Muntaha yang diusung itu adalah siapa namanya Ganjar sebagai capres.
Ataupun Bung Noel sama Bang Daniel tentu saja berharap Prabowo lah yang jadi nomor satu.
Tapi yang jelas saya menarik soal relawan ya.
Setahu saya relawan Jokowi itu cuma satu masa politiknya.
Merah kata Jokowi, merah pula kata relawan.
Putih kata Jokowi, putih juga kata Dewan.
Nah, Joman ini belum menyatakan talak sebenarnya berpisah dari Jokowi.
Kok rasa rasanya Joman Prabowo mania mendukung Prabowo.
rasa rasanya ini ada sinyal dari istana gitu loh
oke itu sinyal dari istana ya

membaca angka angka setara
Jadi Jokowi sebenarnya bersayap betul bahwa Jokowi ini adalah orang yang rasional.
Membaca angka angka statistik dan tentu saja ingin menghindari konfrontasi dengan PDIP.
Kenapa Prabowo, kenapa Ganjar?
Karena di survei dua orang ini selalu memenuhi spotlight pembicaraan soal capres.
Kenapa nggak Puan misalnya tidak disebut?
Kenapa Erick dan Sandi agak jarang?
Karena memang di survei hilal politiknya nggak muncul secara signifikan.
Ini yang saya kira memang kalau membaca Jokowi saat ini seakan akan memang lebih banyak kepada Prabowo Subianto.
Karena itu tadi.
Untuk menghindari friksi.
Resistensi dengan teman-teman.
Prabowo hanya sebagai backup pilihannya.
oh enggak juga
Pilihan utamanya ke Ganjar.
maksudnya kayak gitu
Kalau melihat gesturnya, Jokowi itu senang dengan Prabowo Subianto.
Tapi kan Jokowi kan ada psychological barrier.
Apa pun judulnya, Prabowo itu Gerindra.
Tapi ingat juga kalau Jokowi terus terusan dianggap anak kos kosan di PDIP.
Bukan tidak mungkin Prabowo itu akan jadi prioritas.
Tapi kalau kita melihat dari jauh gitu nak.
Harapan terbesar Jokowi itu sangat berharap bahwa Ganjar lah yang akan diumumkan sebagai kandidat capres.
Itu harapannya ya.
Iya, karena ini satu darah, satu madhab, dan irisan pemilihnya sama.
Meski kalau melihat angka angka statistik belakangan.
Memang ada juga pemilih pemilih Jokowi yang secara perlahan mulai jatuh hati dengan Prabowo Subianto.
Nah, Noel sama Bang Guntur ini cocok ini jadi relawan.
Ibarat orang mau dia memetik buah, itu nggak perlu dipanjat.
Dia cukup bersiul dari jauh, itu memang nggak bisa bergugutan itu.
Saya kira Prabowo itu dengan sanjungan.
Sanjungan Bung Noel.
Begitupun dengan Ganjar Spartan ini.
Melelehlah Ganjar Pranowo itu.
Banyak diberikan ini ya pelayanan psikologis sebetulnya.
Oleh Pak Jokowi ya kepada Ganjar dan juga Prabowo.
tapi saya mau tanya ke bang daniel
Bang Daniel, apa yang disebutkan oleh Mas Adi tadi ya?
Bahwa sebetulnya Pak Jokowi ini tidak ingin kontradiktif.
Terlihat kontradiktif kalau terlalu mendukung Ganjar.
Makanya belakangan banyak memberikan sinyal dukungan kepada Pak Prabowo.
Yang saya ingin tanyakan, ini disadari juga tidak sih?
Diwaspadai juga tidak sih?
Oleh Pak Prabowo dan oleh Gerindra bahwa suatu saat.
Pada akhirnya Pak Jokowi nanti ya tidak akan memberikan restu itu.
Apa pun ramalan yang sudah dibuat Adi tadi ya tidak ada masalah.
Tapi tidak diwaspadai.
Itu ramalan Adi.
Kami tidak, Pak Prabowo itu karakteristiknya tidak pernah berusaha memupuk buruk sangka.
Apalagi dalam hal ini ya atasan beliau Pak Jokowi.
Jadi sepenuhnya Pak Prabowo tentu berbaik sangka.
Jadi yang jelas sampai dengan detik ini secara politik misalnya kami terus bekerja bersama dengan PKB.
Bersama dengan Caimin untuk memastikan koalisi ini semakin kuat.
Bahkan bisa mengajak partai partai lain dalam jumlah yang lebih besar.
Di sisi lain tentu kami dalam hal ini Gerindra dan Pak Prabowo tentu tetap akan terus berkoordinasi.
Dan berharap secara politik dari Pak Jokowi.
Tentu saran dari Pak Jokowi sangat dibutuhkan oleh Pak Prabowo.
Masukan dari beliau sangat dibutuhkan.
Samping memang Pak Prabowo fokusnya tetap menunaikan tugas tugas beliau sebagai Menteri Pertahanan.
Karena Menteri Pertahanan itu adalah pokok utama pada saat ini.
Bagaimana agar Pak Prabowo bisa menjadi menteri yang memberikan kontribusi yang lebih besar buat bangsa dan negara.
Dan memberikan kontribusi yang besar bagi kinerja Pak Jokowi dalam hal ini sebagai presiden.
Jadi tulus saja ya, tidak khawatir kalau misalnya itu hanya sebagai backup gitu. Ya tentu.
Kan gini, kalau banyak kan orang yang curiga misalnya tiba-tiba Noel dan kawan-kawan dukung segala macam.
Tapi karakter Pak Prabowo tidak pernah begitu.
Jadi beliau ketika orang datang ke beliau apa pun itu, selama itu orang memang berniat baik, bahkan ada yang berniat buruk.
Pak Prabowo biasanya sangat terbuka, kalau kemudian beliau dibohongi, kalau kemudian beliau ditinggal.
Ya beliau ya sudah.
Memang kita maafkan saja kalau ada kemudian yang berkhianat ya kita maafkan saja.
Itu urusan dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala atau urusan dia dengan yang lain.
Oke, apakah memang seperti itu? Nanti kita akan tanya lebih dalam di segmen selanjutnya.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.